Setelah absen selama 2 tahun karena pandemi, Festival Payung Indonesia 2021.
Kembali digelar di Solo, Jawa Tengah dengan mengusung tema This Too Shall Pass.
Festival ini merupakan yang ke-8 diadakan di Taman Balekambang Solo.
Sebelumnya Festival Payung diselenggarakan di Candi Prambanan, Yogyakarta.
Festival Payung ini sebagai bagian langkah Pemkot Solo.
Untuk mendukung pemulihan ekonomi dan membangkitkan ekonomi kreatif.
Menurut penyelenggara acara Heru Prasetyo, selama pandemi.
Justru para pengrajin payung mampu menciptakan kreasi baru.
Dan kini merambah penjualan digital dengan memanfaatkan aplikasi jual beli online.
Ini menarik pada di masa pandemi ini lahir karya-karya baru.
Payung top, patung, payung dan berbagai kreasi yang memang menurut saya sangat menarik untuk selalu ditampilkan ya.
Dan mudah-mudahan ini.
Ini menjadi salah satu era kebangkitan payung tradisi kita di masa pandemi.
Membangkitkan pariwisata dan salah satu yang utama adalah selalu membangkitkan optimisme.